Akhirnya, Indonesia dapat kembali mengekspor biodiesel ke Uni Eropa tanpa bea masuk yang tinggi.
Hal ini terjadi setelah Indonesia memenangkan gugatan yang diajukan kepada Uni Eropa di Organisasi Perdagangan Dunia PBB atau World Trade Organization atau WTO.
Dalam rilis resmi, Kementerian Perdagangan dinyatakan putusan panel Badan Penyelesaian Sengketa WTO memenangkan 6 gugatan Indonesia atas Uni Eropa.
Dengan kemenangan ini, akses pasar biodiesel diharapkan semakin lebar dan dapat kembali memulihkan ekspor biodiesel ke Uni Eropa.
Selain itu, kemenangan ini dapat memberi harapan bagi eksportir atau juga produsen biodiesel Indonesia.
Akibatnya ekspor biodiesel RI ke Uni Eropa pada 2013 hingga 2016 melorot tajam.
Dan berikut ini adalah penurunan nilai ekspor biodiesel Indonesia ke Uni Eropa pada 2013 hingga 2000.
Kita lihat bersama pada 2013 belum tadi sempat kita lihat bersama, tapi kita lihat penurunannya tampaknya juga cukup signifikan.
Dan kemudian ini adalah gugatan RI atas Uni Eropa terkait BMAD biodiesel.
Uni Eropa tidak menggunakan data eksportir RI.
Dalam menghitung biaya produksi, kemudian Uni Eropa tidak menggunakan data biaya di RI pada penentuan nilai normal perhitungan margin dumping.
Dan Uni Eropa menentukan batas keuntungan yang terlalu tinggi untuk industri biodiesel RI.
Sebelumnya, pemerintah melawan resolusi Uni Eropa menyangkut pembatasan impor minyak kelapa sawit atau CPO.
Pemerintah Indonesia juga telah mengajak Malaysia melawan diskriminasi minyak sawit dari benua.
Tersebut. Sebelumnya sebuah resolusi diterbitkan oleh Parlemen Uni Eropa ataupun Parlemen Eropa pada April 2017 yang menyerukan kepada seluruh negara anggota Uni Eropa agar tidak lagi menggunakan minyak sayur dalam biodiesel karena telah memicu terjadinya penggundulan hutan.
Imbauan ini ditargetkan mulai berlaku pada